Saudara, polisi telah mengidentifikasi 12 jenazah korban kecelakaan kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Jenazah yang diumumkan hari ini, satu di antaranya anak-anak.
Jenazah yang diumumkan hari ini, 7 berjenis kelamin laki-laki dan 4 jenazah perempuan.
Mayoritas korban berasal dari Ciamis, Jawa Barat.
Selain remaja dan dewasa, satu di antara jenazah berusia 10 tahun asal Depok, Jawa Barat.
Sebelumnya, satu jenazah asal Bogor telah teridentifikasi sejak 8 April lalu.
Korban yang sudah diidentifikasi langsung dikembalikan pada keluarga untuk dimakamkan.
Polisi telah menyerahkan 12 jenazah korban kecelakaan di kilometer 58.
Tol Jakarta Cikampek ke pihak keluarga.
Dari 12 korban, satu di antaranya atas nama Najwa Givera.
Telah terlebih dulu berhasil diidentifikasi dan diserahkan pada keluarga Rabu 10 April lalu.
Seluruh korban akan diantarkan ke rumah duka masing-masing di Kabupaten Ciamis, Kota Depok, dan juga Kabupaten Kuningan.